Perempuan memiliki peran penting dalam memajukan perekonomian Indonesia.
Usaha menengah kecil dan juga mikro atau UMKM menjadi media para kaum hawa berkreasi.
Yang dapat pula berkontribusi terhadap sektor ekspor.
Sayangnya, banyak kendala menghambat peran perempuan di dunia UMKM.
Misalnya soal membagi waktu antara keluarga dan usaha.
Di samping itu, penguasaan teknologi kaum perempuan untuk mendukung bisnis mereka ternyata masih lemah.
Fenomena ini menggerakkan para inovator muda untuk membantu para kaum hawa bergerak lebih lincah.
Dan mengembangkan usaha mereka melalui teknologi yang bisa memudahkan mereka mengelola usaha.
Halosis dan jahitin.com adalah dua di antara sejumlah inovator.
Yang menjadi rujukan dalam program Pahlawan Digital UMKM.
Yang digagas oleh Putri Tanjung bersama Kementerian Koperasi dan Usaha Kecil Menengah.
Kita memang pada saat awalnya fokusnya ngebantu para pelaku yang jualan di sosial media ya.
Dan mayoritas yang mereka berjualan di sosial media ini.
Para wanita ya, seperti mungkin teman-teman juga yang lagi kuliah.
Nyari kerjaan tambahan, penghasilan tambahan.
Bahkan ibu rumah tangga yang mau nge-support keluarganya.
Nah, dari situlah kita membuat solusi untuk membantu mereka.
Supaya mereka bisa mengembangkan usahanya dengan lebih efisien.
Nah, jahitin online service itu nanti akan membantu si penjahit mudah ketemu sama customer.
Karena kan case-nya itu selalu berulang.
Jadi penjahit susah ketemu sama customer, customer susah ketemu sama penjahit gitu.
Saya ngalamin permasalahan yang masih sama, yaitu susah nyari penjahit. Tuh.
Ternyata kita nemuin bahwa permasalahannya adalah penjahit itu yang oke-oke.
Terkadang itu tempatnya tidak bisa dijangkau oleh kita gitu.
Setelah puluhan tahun, kenapa penjahit-penjahit
Entah itu yang di rumah atau entah itu yang ada di pabrik.
Kenapa kok ya kualitas hidupnya masih seperti itu aja.
Bahkan untuk saving membeli alat jahit sendiri itu mereka nggak bisa.